Tak hanya buahnya, daun pepaya nyatanya juga cukup populer di kalangan masyarakat.
Jenis sayuran yang satu ini dapat dengan mudah ditemui.
Baik di pasar tradisional hingga pasar modern.
Berbentuk menyerupai tangan manusia.
Helaian daun pepaya dikenal dengan rasanya yang pahit.
Namun ternyata ada juga loh daun pepaya yang tak pahit. Ini pahit, ini nggak pahit. Ini daun apa, Bu? Daun pepaya. Oke. Yang mana yang pahit, yang mana yang nggak pahit, Bu? Yang ini pahit, ini nggak pahit. Pepaya ini. Kalau di Sunda gedang gitu. Bedanya apa sih, Bu, yang dua ini, Bu? Kurang tahu juga.
Daun pepaya yang berukuran lebih kecil ini dikenal dengan sebutan daun pepaya Jepang.
Rasanya manis, berbeda dengan daun pepaya pada umumnya.
Lebih lanjut, jika dikonsumsi secara tepat, daun pepaya justru kaya akan manfaat.
Di balik rasanya yang pahit itulah,
Terkandung beberapa senyawa aktif yang memiliki efek baik bagi tubuh kita.
Misalnya vitamin B1,
Contohnya untuk daya tahan tubuh. Pepaya itu juga sangat penting untuk pencernaan. Ada kandungan enzim protease, amilase yang membuat pencernaan kita lebih gampang mengolah makanan, contohnya karbohidrat dan protein. Nah, daun pepaya juga mengandung antioksidan yang sangat luar biasa yang membantu fungsi liver. Tak hanya baik untuk daya tahan tubuh dan pencernaan saja.
Daun pepaya juga punya berbagai khasiat.
Di antaranya, dapat membersihkan pori-pori dan menjaga kesehatan kulit.
Mengusir ketombe, mengurangi kolesterol jahat dan resiko diabetes.
meningkatkan trombosit, meredakan kram menstruasi,
Serta menambah kelancaran ASI pada ibu menyusui.
Tapi perlu dicatat.
Ibu hamil, serta orang yang bereaksi alergi.
Dianjurkan untuk tidak mengonsumsi daun yang satu ini.
Daun pepaya dapat diolah menjadi berbagai jenis masakan.
Salah satunya tumis daun pepaya.
Untuk meminimalisir rasa pahit,
Bisa dengan menambahkan sedikit garam sebelum merebus daun pepaya dan menumisnya.
Daun pepaya juga bisa dibuat menjadi jus.
Ini karena tadi sudah ditambahkan juga dengan air.
Kemudian juga perasan jeruk nipis dan juga madu.
Ini jadi sukses menetralisir rasa pahit dari si daun pepaya.
Dan meminum jus daun pepaya seperti yang satu ini memang kaya sekali manfaatnya bagi kesehatan.
Ini baiknya diminum pagi hari setelah sarapan sebanyak 2 sampai dengan 3 kali dalam seminggu.
Ataupun sesuai dengan kebutuhan masing-masing.
Nabila Putri, Septiadi, Jakarta.
Jadi daun pepaya itu bagus banget tuh untuk ASI supaya banyak.
Oh, selain daun kan ada juga tuh yang daun berfungsi untuk menambah katu.
Daun kelor, daun katuk itu bagus.
Daun pepaya juga punya manfaat itu. Nah, ini ya, kita kembali lagi ke pudingnya.
Kan udah mendidih tuh, udah kita masukin tepung maizenanya yang sudah dicairkan.
Nah, sekarang masukinlah ini buah pepaya yang tadi sudah diambil.
Oke, kita masukin ya.
Nanti kalau sudah dimasukkan semuanya dicampur-campur rata.
Oke. Nggak usah terlalu lama ya, kalau sudah dimasukkan si buah pepayanya ini baru deh dituang ke dalam wadahnya alias buah pepayanya itu sendiri lagi. Oh iya. Oke.
Aduk biar nyatu semuanya.
Ini udah selesai.
Setelah itu tuang deh.
Tuang ke dalam pepayanya.
Oke, langsung aja kita taruh di sini ya.
Lalu didiamkan di dalam lemari es ya.
Aduh, enak banget.
Kebayang kan ya? Nanti kita sudah punya loh yang udah jadinya.
Kita mesti cobain nih, Bal.
Iya, tentunya dong.
Percuma dong udah masak. Oh.
Oke, satu lagi.
Jadi ini ya memang sih ya masih kelihatan kalau ini buah pepaya.
Untuk anak-anak Anda gitu.
Karena kadang-kadang kan anak-anak banyak yang nggak suka ya pepaya karena aromanya yang khas. Iya. Heeh.
Mungkin dengan cara ini bisa.
Iya, kecuali nanti kan kalau misalnya udah dipotong-potong lebih nggak kelihatan lagi kalau ini pepaya.
Iya, yang jelas sudah enak aja ya.
Ini tinggal Anda dinginkan, masukkan ke dalam kulkas.
Kita sudah punya yang jadinya di sini nih. Nah.
Nah, ini dia nih ya, sudah didiamkan dalam lemari es.
Kalau dipotong kan cantik banget kan ya.
Jadi ada warna merahnya, ada warna putihnya.
Mungkin ada yang bertanya-tanya.
Sebenarnya bisa nggak sih diganti santan?
Santan itu sebenarnya bisa juga diganti dari susu yang kita pakai saat ini.
Karena kalau misalnya sekali lagi kalau misalnya pakai susu sebenarnya lebih apa ya?
Lebih sehat begitu ya?
Apalagi untuk anak-anak.
Ya mungkin kurang suka susu dan juga kurang suka pepaya.
Jadi dengan tampilan yang bagus seperti ini.
Mengalihkan perhatian mereka.
Ini dia nih udah jadi nih.
Karena ini nggak bisa tahan lama ya.
Iya, ini katanya cuma tahan 24 jam, ada satu hari.
Karena pepayanya ini kan cepat ini ya.
Kalau misalnya dimasukin kulkas juga cepat layu.
Jadi alangkah baiknya langsung dikonsumsi.
Nih coba, Pak.
Ini disuap-suapkan atau gimana?
Aduh, duh, saya salah.
Ini buatan sendiri ya?
Jadi manisnya pepaya ditambah puding susunya berarti nggak boleh terlalu manis.
Supaya nggak maag tuh.
Dan lebih baik harus dalam kondisi dingin.
Sehat, murah lagi masak-masak di rumah bareng-bareng sama anak-anak.